Sampai kapan dia baru bisa menatap aku apa adanya?
Bukan hanya sebagai pengganti Sita.
Aku nggak bisa seperti ini terus.
Aku nggak sanggup.
Hatiku rasanya tidak sekuat ini.
Yang mau nikah kok malah nangis.
Bukan seharusnya senang.
Lebih baik kamu perawatan aja lah pengantin.
Supaya kamu makin cantik.
Kamu adalah Dewi, bukan Sita.
Tante yakin suatu saat nanti.
Andre pasti akan bisa menerima kenyataan.
Kalau Sita sudah meninggal.
Al.
Dan dia bisa menerima kamu apa adanya.
Gak akan ada kepura-puraan lagi, sayang.
Jadi menurut Tante,
Aku harus menerima lamaran Mas Andre.
Tante nggak mau kalau sampai ada keharusan.
Ikan hiu matanya juling.
Tanti, sampai kapan sih kamu akan begini terus?
Kamu bisa ya mengorbankan orang lain.
Untuk anak kamu yang gila itu.
Andi itu harusnya dimasukin rumah sakit jiwa.
Bukan malah disuruh kawin sama orang yang mirip dengan Sita.
Bukannya nyembuhin, malah makin ngejorokin.
Lihat nanti kalau kamu punya cucu.
Cucu kamu sama gilanya sama Andre.
Ribut lagi, ribut lagi.
Pasti kamu biang keladinya. Ya.
Eh, masa Andre mau kawin sama Dewi?
Dewi itu kan bukan Sita.
Ini lagi ibunya satu.
Iya, setuju, setuju.
Sama gendengnya sama anaknya.
Kalau memang Dewinya setuju, kenapa?
Andre juga bahagia kok.
Kamu memang selalu iri sama Tanti sama Andre.
Kamu gak pernah punya niat baik atau mendukung mereka.
Mendingan kamu urusin diri kamu sendiri.
Dan baru ikut campur urusan orang kalau diminta.
Si Jenab main mata sama si Babeh.
Lagi mesra ditodong sama kapak.
Paling senep bicara sama orang aneh.
Kalau mikir nggak pernah pakai otak.
Udah sama kayak kalian belum gila?
Pak Satria, laporan dari lapangan.
Teman-teman yang syuting di Bangkok.
Di Jepang, dan di Cina, semuanya aman.
Lokasi sudah aman dan semua budget sudah siap kami siapkan.
Satria, aduh Satria, aduh.
Mama kenapa sih?
Satria, rumah ini udah akan jadi sarang orang-orang gila.
Sekarang aja semuanya udah pada stres, pada gila, pada sinting, pada error.
Masuk-masuk ngomongnya kayak gitu.
Satria, kamu tahu Andre melamar Dewi untuk jadi istrinya.
Dan yang lebih gilanya lagi, Tante Tanti dan Nenek setuju juga.
Ada anjing jalannya miring gara-gara makan tulang kebanyakan.
Dasar Andre orang sinting. Semua jadi ikut ketularan.
Tapi, Ma, mereka nggak benar-benar nikah kan, Ma?
Ma, Andre itu kebangetan banget sih, Ma. Dewi itu kan bukan Sita, Ma.
Sampai kapan Andre menganggap Dewi itu sebagai Sita?
Dia berhak mendapatkan kebahagiaannya sendiri, Ma.
Dewi berhak dicintai sama orang yang benar-benar mencintai dia.
Ini gak adil. Ini gak adil, Ma.
Kok aneh? Mama tadi pikir kalau kamu itu akan ngebelain Andre dan marahin Mama.
Kok sekarang kamu lebih marah daripada mama?
Kayaknya kamu nggak setuju ya kalau Andre melamar Dewi.
Enggak masalah kok aku. Aku cuma kasihan aja sama Dewi sama Andre.
Andre kan menganggap selama ini kan Dewi itu sebagai Sita, Mai.
Ya ini nggak boleh terjadi, Ma. Ini nggak boleh. Semua harus dilurusin.
Loh, kok kamu kelihatan bingung?
Sih, kamu jadi istri.
Aku mau. Aku bingung.
Kamu bingung kenapa?
Maafin aku.

Rey.
kamu bingung kenapa

Tapi aku bingung soal semalam deh.
Aku berpikiran pas aku ngelamar kamu.
Itu kamu seharusnya kan senang.
Dan malah aku udah berpikiran.
Pernikahan kita itu seperti apa.
Soal itu nggak usah dibahas dulu.
Aku masih bingung.
Tapi bingungnya jangan lama-lama.
Masih banyak yang harus kita pikirin.
Kayak kita harus ke KUA.
Terus habis itu kita buat undangan yang banyak.
Belum lagi tamu-tamunya.
Datang nanti tambah banyak.
Dan aku mau buat tema yang beda sama yang waktu.
Kamu makan sendiri ya.
Sita itu kenapa?
Setiap aku bicara pernikahan.
Dia itu pasti marah.
Apa Andre betul-betul nggak menyadari kalau aku ini Dewi?
Sampai kapan dia baru bisa menatap aku apa adanya?
Bukan hanya sebagai pengganti Sita.
Aku nggak bisa seperti ini terus.
Hatiku rasanya tidak sekuat.
sita itu kenapa sih
sita itu kenapa sih
Mau nikah kok malah nangis.
Bukan seharusnya senang.
Lebih baik kamu perawatan aja lah pengantin.
Nanti kalian kan bisa jadi pasangan yang paling serasi.
kau siapa sih
Aku.
Aku pikir kamu yang paling ngerti aku.
Kamu sendiri kan yang bilang.
Setiap orang berhak meraih kebahagiaannya.
Asal kamu tahu, Sat.
Aku tuh gak bahagia.
Sama sekali nggak bahagia.
Kalau kamu tidak bahagia.
Kenapa kamu mau menikah sama Andre.
Bukan aku yang mau, Sat.
Dalam hati aku benar-benar gak mau.
Tolong kamu tinggalin aku aja.
Aku pengen sendiri.
Oke, thank you. Bye.
Ke mana Non sekarang?
Cepetan, udah tunggu orang nih.
Aduh, itu kan kafenya Bos Jos.
Kafe Biang Lala yang di Jalan Kemala, Non.
Kalau bisa jangan ke situ deh, Non.
Ya, Nonila mau ke mana sekarang?
Keluar Pulau Jawa juga saya anterin, Non.
Lo tuh ngigo ya?
Masih mau punya kerjaan?
Kalau lo nggak nganterin gue ke sana, detik ini juga gue pecat lo.
Ya udah nyetir aja ke sana.
Mudah-mudahan aja Bos Jos lagi nggak ada di sana.
Ya Tuhan, tolong dong, tolong jangan ada Bos Jos.

komunikasi misalnya gue lagi
kurang ajar pak